Aksi unjuk rasa mendesak PBNU bersikap netral dalam Pilkada DKI Jakarta berlangsung ricuh.
Aksi ini digelar puluhan orang di depan kantor pengurus besar Nahdlatul Ulama Salemba Raya, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Ya, kericuan ini pecah lantaran massa yang mengaku dari Aliansi Santri Indonesia itu tidak dapat menjawab pertanyaan saat ditanya asal pesantren mereka.
Kedatangan puluhan orang yang menamakan diri Aliansi Santri Indonesia di depan kantor PBNU Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta Pusat Rabu siang.
Langsung disambut dengan sejumlah pertanyaan dari para pengurus PBNU.
Kericuhan pun tak dapat dihindari lantaran para pendemo dianggap santri bodong dan merupakan masa bayaran yang dibayar untuk menggelar aksi.
Sejumlah pendemo yang dianggap diam provokasi langsung diamankan paksa polisi.
Dan aksi yang digelar tanpa izin itu mendesak Rois Am Kiai Haji Ma'ruf Amin segera memberhentikan Sekjen PBNU Hemli Faizal Zaini.
Karena dituding telah mendukung salah satu pasangan calon gubernur.
Masa juga meminta agar PBNU sebagai ormas Islam bersikap netral.
Mana? Beberapa hal yang sangat prinsip dalam tradisi santri saya tanyakan juga tidak bisa menjawab. Ya akhirnya bisa kita simpulkan mereka bukan santri. Yang putri-putri juga tidak pakai kerudung, ketika kita tanya soal beberapa hal yang mendasar juga tidak bisa menjawab. Ya akhirnya kita bisa simpulkan bahwa mereka ini adalah massa bayaran.